Sejak resmi terpilih menjadi calon wakil presiden, Ma'ruf Amin semakin gencar melakukan safari politik ke berbagai wilayah di Indonesia.
Tempat yang paling sering ia kunjungi adalah pesantren Nahdlatul Ulama.
Sementara blusukan merupakan salah satu cara kampanye yang masih dinilai efektif oleh calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno.
Jelang pemilihan presiden dan wakil presiden 2019, masing-masing kandidat gencar melakukan kampanye politik.
Setiap calon pun memiliki cara dan ciri khas masing-masing dalam berkampanye.
Seperti yang dilakukan calon wakil presiden nomor urut 01, Maruf Amin, yang gemar mengunjungi pesantren.
Ada orang miskin, ada kelompok sadikin namanya. Tahu sadikin? Sadikin itu sakit sedikit jadi miskin.
Beginilah gaya politik Ma'ruf Amin, penuh canda dan guyonan khas ulama Nahdlatul Ulama. Bagi
Calon wakil presiden nomor urut 01 ini, terpilihnya dirinya menjadi calon wakil presiden adalah penghormatan terhadap ulama.
Oleh karena itu, ia harus mampu membulatkan suara para pengikutnya.
Selalu NU kita jadikan sebagai NU pesantren.
NU pesantren ini modal kita yang harus kita kuatkan.
Ya, baru komunitas-komunitas lain, nelayan, peternak, yang lain-lain, semua kita rangkul.
Tapi modal utama NU dan pesantren itu harus ada di tangan.
Blusukan ke pesantren-pesantren Nahdlatul Ulama memang sudah menjadi bagian strategi dari pemenangan Jokowi Ma'ruf.
Pesantren adalah basis organisasi Nahdlatul Ulama.
Tak bisa dipungkiri bahwa sosok yang lahir dari kalangan santri ini memiliki posisi tawar yang cukup besar dalam Pilpres mendatang.
Khususnya bagi pemilih muslim.
Diperkirakan jumlah pengikut Nahdlatul Ulama mencapai 100 juta orang.
Lebih dari setengah calon pemilih.
Sementara itu, bagi calon wakil presiden nomor urut 02 Sandiaga Uno,
Blusukan dianggap sebagai salah satu cara yang efektif untuk meraup suara pada pemilihan presiden 2019.
Sandi pun berpindah-pindah kota hingga provinsi dalam waktu yang singkat.
Biasanya Sandi memulai hari dengan olahraga lari.
Selain untuk menjaga stamina, ia juga menjadikan olahraga sebagai cara untuk menyapa.
Warga setempat.
Belusukan Sandiaga biasanya dimulai dengan dialog di rumah warga setempat.
Sementara separuh waktu lagi biasanya dihabiskan untuk menerima permintaan berfoto bersama hingga swafoto.
Dari relawan Prabowo Sandiaga yang didominasi kalangan emak-emak.
Harapan saya ingin menyuarakan aspirasi masyarakat untuk menghadirkan satu perubahan.
Agar mereka bisa mendapatkan penghidupan yang lebih baik.
Juga lapangan kerja.
Dan mereka bisa menjadi harapan kita semua kan Indonesia.
Dalam setiap kampanye, mantan wakil gubernur DKI Jakarta ini hanya melakukan pidato singkat.
Diiringi nyanyian, baik itu lagu resmi Prabowo Sandi atau lagu nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.